Inilah sapi jenis limosin yang telah berusia 2 tahun lebih dengan bobot 1,06 ton.
Dan panjang sekitar 3 meter yang dipilih Presiden Joko Widodo untuk dikurbankan pada hari Idul Adha.
Presiden Jokowi membeli dengan harga 60 juta rupiah.
Dari pedagang hewan kurban spesialis penggemukan hewan sapi berukuran besar.
Yang berlokasi di Kelurahan Karangtengah, Kecamatan Karangtengah, Kota Tangerang, Banten.
Ini merupakan tahun keempat Presiden Jokowi membeli sapi kurban di lokasi ini.
Dan rencananya dikorbankan untuk masyarakat Provinsi Banten melalui Masjid Agung Serang, Banten.
Perawat sapi, Muhsin, mengaku memberikan perawatan khusus kepada sapi pilihan presiden tersebut.
Dengan selalu membersihkan kotoran agar tidak merusak kulit sapi.
Serta memberikan pijatan pada punggungnya.
Sapi pilihan Presiden Joko Widodo ini telah dua kali menjalani pemeriksaan kesehatan secara keseluruhan.
Dan dinyatakan dalam.
Kondisi sehat sehingga layak untuk menjadi hewan kurban.
Gitu, Pak. Ini termasuknya sapi limosin. Ini bobotnya udah 1 koma lebih, ini udah.
Emang udah pesenan Pak, itu punya Pak Jokowi. Selama ini udah ngambil sekitar.

Rusak atau bagaimana kan nggak enak dilihat.
Ini kurang lebih udah di atas 2 tahunan, Pak.
Walaupun mendapat perawatan khusus, namun untuk asupan makanan tidak ada yang berbeda.
Semua hewan sapi berukuran besar sama saja dengan penambahan nutrisi dan vitamin agar tetap sehat.
Turnya, Tangerang, Banten.